Polres Metro Jakarta Barat mengirimkan sampel rambut dan darah selebritis Lucinta Luna ke Laboratorium BNN Lido Bogor, Jawa Barat untuk diperiksa lebih lanjut.
Pengecekan rambut dan darah Lucinta Luna untuk mencari bukti bahwa ia mengonsumsi ekstasi.
Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Yusri Yunus mengatakan
Rabu pagi, penyidik Polres Metro Jakarta Barat menangkap orang yang menjual obat penenang Riklona kepada Lucinta Luna.
Orang itu berinisial IF masih dalam pemeriksaan polisi.
Ketiga rekan Lucinta Luna hasil tes urinnya negatif psikotropika dan hanya ditetapkan sebagai saksi.
Yusri menyebut salah satu rekan Lucinta Luna yang ikut tertangkap adalah pasangannya berjenis kelamin perempuan.
Yusri menjelaskan hasil tes urin Lucinta Luna positif mengandung zat psikotropika, yaitu benzodiazepin.
Dari pemeriksaan awal, Lucinta Luna mengonsumsi obat penenang selama 5 bulan terakhir karena depresi.
Yusri mengatakan hingga kini baik Lucinta Luna dan ketiga saksi lain belum mengakui sebagai pemilik dua butir pil ekstasi.
Yang berada di tempat sampah apartemen Thamrin City milik Lucinta Luna.
Kapolres Metro Jakarta Barat Kombes Audi Latuheru mengatakan,
Selanjutnya, Lucinta Luna akan ditahan di ruang khusus di Polda Metro Jaya karena perbedaan status jenis kelamin di KTP dan paspor.
Teman-teman dari media bahkan infotainment menanyakan.
Ya, kira-kira nanti kalau memang masuk sel.
Sel yang mana.
Di dalam KTP-nya tertera yang bersangkutan ini adalah perempuan.
Nah, tetapi kita harus punya dasar.
Karena bercanda teman-teman nanyakan saya, di sel mana?
Keterangan dari pengacaranya dan yang bersangkutan juga bahwa sudah ada putusan pengadilan.